Ini kan orang tua.
Mana ini begini?
Ampun Pak Ustadz, tolong saya Pak Ustadz. Ya Allah.
Gak ada tapi-tapian.
Biar bagaimana dia orang yang dituain di kampung kita.
Tapi Pak Haji Sulam, Pak Haji Muhyiddin ini udah fitnah Pak Haji Sulam.
Pakai nyebarin berita kalau Haji Rodia udah meninggal.
Betul, betul, betul.
Betul, Pak Haji.
Tapi saya nggak tega orang tua digebukin.
Ya udah, bersihin deh.
cepetan pak haji
tapi pak haji sulong pak haji mudi ini udah pinter pak haji sulong
Hah? Mana ini buku begini? Ya Allah. Tapi Pak Haji, Nggak.
Tapi-tapian. Biar bagi.
Gimana? Dia orang yang dituain di kampung kita. Tapi Pak Haji Sulam, Pak Haji Muhyiddin ini udah fitnah.
Udah meninggal. Betul, betul, betul, betul, betul. Saya memang sakit hati, tapi saya nggak tega orang tua digebukin. Ayo, Pak. Ya udah, bersihin deh. Pak Ustadz gimana, Pak? Dengar ya, warga.
Kesalahan jangan dibalas pakai kekerasan ya.
Kalau seperti ini caranya, masalahnya gak pernah selesai.
Kenapa semua paling kagak sabar?
Udah.
Makanya lain kali jangan suka diulang lagi perbuatan suka menfitnah tuh.
Nah, akhirnya dapat ganjarannya kan?
Ini baru ganjaran di dunia.
Belum lagi ganjaran di akhirat nanti.
Semua biaya perawatan Haji Muhyiddin 300 ribu.
Tapi emang harganya segitu, Pak.
Ah, gua nggak mau bayar.
Pak Haji tenang aja, biar saya yang bayar.
Akhirnya Tante Ratu koit juga.
Maksudnya meninggal.
Ah, emang kalau jodoh kagak ke mana.
Maksud lu tuh apa sih?
Ih, Mami kayak kagak ngerti aja deh.
Berarti sekarang Om Sulam udah jadi duda.
Nah, Duda ketemu janda.
Cocok banget.
And sekarang Om Sulam sedang butuh orang yang menghibur.
Atikalah orang yang tepat untuk menghiburnya.
Lu tuh jangan macem-macem ya.
Jangan bikin malu mami deh.
Di sana banyak orang tahu.
Ih, Mami sirik aja deh.
Ya nggak mungkin lah Tika nih bikin malu.
Yang ada tuh Atika bikin senang.
Lagian siapa sih yang gak seneng?
Kalau dihibur sama cewek secantik Atika.
Udah bubaran ya?
Hah? Apa udah dikuburin?
Aduh, telat dong kita.
Aduh, masuk yuk.
Om Sulam, Atika dateng nih.
Itu siapa sih?
tanya dulu ah
Itu anaknya Bang Sobari.
Teman Bang Sulam.
Kenapa?
tanya dulu ah
tanya dulu ah
tanya dulu ah
Latihan dulu ah.
Tika tuh sedih banget denger kabar.
karena atika tuh sedih banget
karena atika tuh sedih banget
Karena Atika tuh sangat mengerti perasaan Om Sulam.
Makanya Atika sengaja datang untuk menenteramkan hati Om Sulam.
Om Sulam yang sabar ye.
Apaan sih?
Ih, ngapain sih narik-narik segala?
Eh, lu ngapain pakai mewek segala?
Atika tuh sedang ikut berduka cita.
Ya harus gitu kali.
Ih, Mbak Be norak banget sih.
Aduh, makanya lu.
Haji Rudiah itu masih sehat.
Besok juga dia pulang.
Tika kagak jadi kawin dong sama Om Haji Sulam. Salam.
Makanya lo kalau jadi perempuan.
Jangan ngarep yang muluk-muluk.
Kecentilan sih lo.
Makan tuh hati lu sendiri.
Masya Allah, Abah.
Bah? Kok bisa jadi begini?
Ini akibat perbuatan Sulam, Mi.
Yang bikin Abah nyaris mati sia-sia.
Sampai masuk-masuk got begini.
Ya begini hasilnya.
Waduh, kurang ajar bener sih Sulam.
Umi kagak terima, Bah.
Umi bakal bikin perhitungan sama si Sulam.
Udah deh, jangan diperpanjang lagi.
Yang penting Abah udah puas.
Si Sulam bayarin Abah di klinik yang mahal.
Ya kudu mau dong.
Tadi Abah di klinik langsung nuntut ganti rugi sama dia.
Untuk ngobatin kaki Abah.
Dia nggak bisa ninggalin Abah gitu aja.
Kalau perlu, Bah, ampe kaki Abah.
Tapi Mi, Abah empet juga lihat si Sulam.
Ya buntutnya dia pamer harta, Mi.
Karena bayarin.
Kagak ada matinya buat mamer-mamerin hartanya.
Abah sama Umi bener-bener tega ya.
Abah sama Umi keterlaluan.
Abah sama Umi udah nyebarin fitnah yang gak bener.
Abah sama Umi inget gak sih?
Abah sama Umi itu hajah dan haji.
Harusnya Abah sama Umi itu ngasih contoh yang benar buat warga.

Sama Abah, Rum. Terus maksud Umi apa? Umi tuh udah ngedahuluin takdir Allah, Umi. Umi udah bilang kalau dia udah meninggal.

Umi tuh gak pernah ngomong Rodia tuh meninggal.
Cuma dia bilang lagi sakaratul maut.
Ya tapi itu kan sama aja, Bah.
Sesuatu yang belum pasti.
Tapi Abah sama Umi udah sebar-sebarin.
Supaya orang tuh tahu.
Bagaimana keadaan si Rodia.
Tetep aja itu jatuhnya fitnah.
Rum minta sama Umi sama Abah.
Kalau mau ngomong itu dipikir dulu.
Dipikir seribu kali.
Kalau mesti ngitung sampai 1000 kali.
Masya Allah, Umi.
Umi kenapa sih kalau dikasih tahu susah banget?
Kalau Umi sama Abah.
Bener-bener gak mau berubah.
Rum malu, Umi.
Rum gak mau ngajar lagi di pengajian.
Rum ngasih tahu orang.
Tapi kelakuan orang tua Rum sendiri kayak gini.